Kalau yang ini parade deretan bonsai yang digelar di lapangan Desa Kesamben Kulon, Kecamatan Wringinanom, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Nah, pertanyaannya adalah kapan?
Ini datang ke Indonesia di abad ke-16, terutama di Asia Tenggara.
Berada di Jalan Kalianyar Kulon Gang 2 Pengampon, Surabaya.
Apabila tidak ada salib bagi mereka untuk diangkat.
Mungkin bisa dievaluasi untuk dialihkan ke rute-rute yang lain dalam kawasan yang sama.
Pada tahun 2005, TPA itu dipindahkan ke tempat lain dan lahan ini kemudian diubah menjadi hutan bambu kota.
Karena semua pemimpin tentu membawa ide dan satu pembaruan dan perubahan yang bagus bagi perekonomian Indonesia.
Maka Bulog lebih fokus pada memproduksi kemasan di bantuan pangan dibanding mendistribusikannya ke pasar atau ke retail modern.
Damai surga hidup suci.
Timbun-bun kalau saya, Mbak.
Ya.
Masuk di tahun 2024 memang tidak lebih menyeramkan dibandingkan kita memasuki tahun 2023.
Sudah kita serahkan kepada Dinas Perhubungan untuk digunakan sebagai pool bis nanti.
Mutan-mutan baru bermunculan, potensi paparan terus terjadi.
Sesudah ada anggota mereka yang keluar dari sana gitu.
Dan juga harus tetap waspada bahwa ini belum berakhir.
Dan risiko sudah mulai tertata dengan baik untuk dimitigasi.
Sehingga kita harus jual juga 17.000.
Rata-ratanya ya sekitar 5-7% lah. 5-7% gitu kenaikannya.
Lokasi yang kedua digunakan untuk membuat cairan.
Ramah lingkungan, terus di kulit juga adem, Terus nggak iritasi. Aman ya.
Disuci oleh darah Yesus.
Dan juga memandang wajahnya.
Di tengah hiruk pikuk perkotaan, terdapat sejumlah kafe dengan nuansa alam yang dapat dicoba.
Oke, kalau untuk tanaman indoor ini contohnya ada ini.
Dan juga kesiapsiagaan dalam keadaan bencana.
Tak semua keju dapat dijadikan cemilan sehat untuk ngemil.
Tiba-tiba pemerintah memberikan kebijakan ini otomatis.
Suatu pelajaran yang berjudul
Kita harus tetap mematuhi protokol kesehatan dengan ketat.
Kesan saya terhadap hutan bambu ini, tempatnya itu sangat eksotik sekali.
Tapi karena bantuan pangan itu lebih.
Selain itu, penerapan protokol kesehatannya sudah diterapkan dengan baik.
Nah, di sebelah hutan bambu terdapat Taman Harmoni.
Habis itu dia juga nggak mau makan, nggak mau nyusu.
Nah, kalau untuk taman di dalam, inner court itu biasanya lokasinya nggak terlalu besar.
Dan gunakanlah krim pelindung kulit dengan SPF minimal 30.
Untuk halte saya rasa pemerintah kota setiap tahun pasti menambah nih.
Kedua, kompres area dahi maupun lipatan tubuh anak dengan air hangat.
Trans Semanggi Surabaya beroperasi mulai pukul 5 pagi sampai setengah 11 malam dengan headway 15 sampai
Kalau dari penggilingan itu kita dapat harga sudah tinggi, sudah 12.000, 13.000 untuk medium.
Pulang ke rumah.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda.
Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Jakarta.
Dengan pemandangannya, kafe ini juga cocok untuk menjadi spot untuk berfoto.
Berdasarkan data dari Bapanas di tahun 2022 lalu.
Atau mungkin ada rerouting lagi.
Seperti kamera pengawas di segala sisi.
Selain itu memang kalau kita lihat rata-rata upah ya, pendapatan ya, itu juga meningkat 0,4 ya.
Dan tidak berbuat salah kepada orang lain.
Kuliner ini sebenarnya adalah nasi campur Madura.
Pedagang ini terus mendatangi tempat ini.
yang berkenan kepada Allah.
Maka kemungkinan itu bisa terjadi.
Philodendron berlemak. Sisanya ada yang lagi cukup marak juga, ada Dracaena atau pandan.
PO Box 8090 Jakarta, 12810 Indonesia.
Bagaimana kita menguatkan pelayanan kesehatan kita di vaskes kita.
Salah satunya adalah jalan-jalan.
Juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Kita perkirakan support indeks di 7239 sampai 7173.
Tetapi kalau dia naik, bertahan, dan bahkan virus ini terus melakukan mutasi,
COVID ini sudah terkontrol dengan baik.
Konsumen ini harganya 37 hingga 55 ribu.
Bis yang konvensional sekarang kan dia bisa dioperasionalkan di daerah-daerah lain kan.
Dan kebetulan kebutuhan kita juga sama 30 juta ton setiap tahun.
Karena aglonema aja itu jenisnya udah hampir 40-an hampir.
Dari pengakuan yang berhasil kita peroleh dari mereka.
Kemungkinan Fed cuma akan menurunkan 50 sampai 75 basis point di tahun depan.
Bahkan saat ini, Dawang sedang merintis bisnis baru dengan membangun sebuah rumah sakit.
Penentuan harga tiket telah diatur oleh Kementerian Perhubungan Republik Indonesia.
Justru itu bisa beresiko yang pertama mengiritasi kulit si kecil.
Kemudian dikasih minyak kelapa.
Dampak kenaikan BBM dibanding dua faktor lainnya, yaitu faktor material dan ongkos tenaga kerja.
Banyak harta benda yang dimiliki umat kita.
Lalu kita konsumsinya mencapai sekitar 569.650 ton.
Terus ada juga taman yang lokasinya benar-benar di dalam suatu rumah yang dikelilingi seperti tembok gitu.
Nah, tahun ini yang jadi fokus pasar tentu adalah tahun pemilu.
Bunda Iras membutuhkan waktu 1 hingga 2 jam setiap pagi untuk merawat semua tanaman yang ia miliki.
Nah, kalau untuk taman di backyard, biasanya backyard itu ukurannya agak besar.
Kemudian juga kita bicara mengenai bagaimana inflasi Amerika Serikat yang cukup terkontrol.
Yang berpotensi menularkan karena adanya keramaian.
Dengan batang-batang pohon yang menjulang, pengunjung bisa merasakan suasana teduh di sepanjang perjalanan.
Namun, ongkos tarif yang dibayarkan penumpang selama ini hanya dapat memenuhi kebutuhan biaya operasional bus sebesar 30%.
Sesaat setelah pasar dibuka, pengunjung pun langsung memenuhi bagian dalam pasar.
Mungkin para pemirsa CNN juga bisa melihat bahwasannya.
Lantaran ongkos naik teman bus di.
Mulai dari western hingga nusantara.
Baik kekayaan maupun intelek.
Mengutip dari sebuah jurnal dikatakan bahwa
Karena sesungguhnya WHO pun belum mencabut status pandemi ini.
Dia nggak boleh di bawah sinar matahari langsung.
Tetapi antara satu dengan TKP yang lainnya itu terkoneksi.
Hutan bambu Keputih berlokasi di sebelah timur Surabaya, Jawa Timur.
Indah dalam surga mulia, Yesus telah sediakan bagiku.
Supir ini kan dia harus memahami SOP itu.
Harapan kami, semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semua.
Dan janji-janjinya pun hilanglah.
Data ini akan menggerakkan sentimen sepanjang pekan, terutama dari keputusan Bank Sentral Amerika Serikat, The Fed.
Omset penjualan di pasar ini bisa mencapai jutaan rupiah perharinya.
Meski disebut hutan, aksesnya lebar dan mulus.
Harapan saya ke depannya kalau itu headway-nya yang dipercepat.
Kasus sebenarnya sudah mulai relatif.
Nah, mungkin ini yang bergeser gitu, jadi kemungkinan tidak akan ada penurunan seagresif itu ke depan.
Masyarakat. Nah, memang di awal-awalnya teman bus di Makassar adalah salah satu teman bus.
Di sini udah rame banget, banyak sekali orang yang datang ke sini pagi-pagi.
Awal Desember itu market terkoreksi, baru 2 pekan berikutnya ya menjelang akhir tahun lebih positif pergerakan indeks.
Ini harganya berkisar di harga Rp40.000 hingga Rp57.000 per kilogram.
Untuk gejala, kita anggap kalau dia cuma kelelahan panas,
Di 4 TKP ini ada 8 tersangka.
Nanti otomatis dari pihak kantor akan menghubungi driver tersebut.
Apakah di Jawa Timur ini masih merupakan salah satu sentra?
Yang sempat saya baca ini harganya bahkan mencapai.
Kalau misalnya kita melukai kulit si kecil.
Mereka menjalankan bisnis ini.
Biasa dikenal dengan nama nasi inul.
Seorang pemuda di Tuban, Jawa Timur menyulap sisa arang batok kelapa menjadi briket.
Gaza sendiri. Tetapi sekarang jadi masalah juga karena minyak di akhir tahun cukup terkoreksi cukup banyak gitu.
Segera konsultasikan pada dokter bila anak tak kunjung membaik.
Terus dari turun ke mama saya.
Jumlahnya banyak sekali ya konsumsi cabai Indonesia.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Kemudian dia merasa pusing dan muntah, kulit memerah seperti terbakar.
Sehingga dapat dipastikan banyak masyarakat yang tertarik dengan layanan teman bus ini. Gitu kita.
Dan berapa banyak penurunan suku bunga yang akan dilakukan.
Menurut dari kriminolog Jogja ini, sejak tahun 2005 klitih mulai dikonotasikan negatif karena banyak pelajar yang mencari musuh dengan tawuran.
Karena cabai itu dikonsumsi seluruh Indonesia.
Merupakan agenda yang wajib dilakukan.
Selanjutnya, tingkatkan asupan cairan.
Dia harus mendaftar kepada kami selaku pengelola.
Itu justru dipadati dan dipenuhi oleh masyarakat menumpuk, bahkan berdesak-desakan.
Bahkan bisa lebih berbahaya menjadi heat stroke.
Padahal prasarana seperti halte dibutuhkan.
Tidak hanya sekilas parsial pedagang mendapatkan keuntungan dari harga beras yang meroket ini.
Bahkan pertumbuhannya sempat 5,2 sebelum direvisi jadi 4,9% pada kuartal ketiga.
Saya sebelumnya naik kendaraan pribadi.
Payroll yang tadi disebutkan itu keluar ternyata di atas perkiraan.
Baik, Pak Hans, terima kasih untuk informasinya terkait dengan bagaimana peluang cuan pada hari kedua di tahun baru ini.
Untuk mengetahui dan mengenali gejala seseorang yang terpapar.
Bagaimana kemudian harganya ini cukup mahal begitu ya Pak ya.
Pasar masih sangat optimis bahwasanya The Fed akan menurunkan suku bunga.
Ada yang terus-menerus menambah volume usaha dan pekerjaan mereka.
Sibuknya kota pahlawan ini memerlukan sistem transportasi yang memadai untuk membantu mobilitas warganya.
Bertemu dengan kekasihku.
Tapi juga kreatif dalam membuat tipe-tipe rumah yang dapat terjangkau oleh masyarakat.
Artinya kekuatan daya belinya menurun.
Bahwa di Indonesia, di berbagai daerah dan berbagai pulau yang ada,
Iklim tadi ya, cuaca ini faktor penentu.
Selamat malam Mbak Tiffany, selamat malam pemirsa CNN Indonesia TV.
Tetapi kalau kita lihat perkiraan Maret ini mungkin agak terlalu optimis ya.
Dan termasuk juga happy water dalam kemasan 10 ml.
Yang merupakan Wakil Direktur Tindak Pidana Narkoba Barreskrim Polri.
Apakah melihat memang potensi itu bisa saja terjadi di Indonesia?
Dengan menginjak segala rintangan.
Warga Surabaya atau yang sedang berkunjung ke Surabaya,
Kalau kita melihat harga minyak mentah berjangka naik pada Jumat pekan lalu 70 dolar per barrel.
Nah, yang pasar lihat sebenarnya cerita bahwa global economic tahun depan itu melambat ya, terutama dipimpin oleh Tiongkok dan Amerika ya yang terlihat melambat.
Dan antusiasme masyarakat terhadap kebutuhan moda angkutan massal ini cukup tinggi.
Di tengah kota masih ada kafe yang menawarkan suasana hijau nan asri.
Kalau kita lihat ini harga cabai sebenarnya pemerintah melalui Bapanas di tahun 2022 lalu.
Jadi kalau kita makan gorengan, berapa banyak cabai rawit yang bisa kita konsumsi sekali makan itu sangat ditentukan oleh rasa SHU-nya.
Soalnya kan ini kondisinya jualan kan di dalam kampung ya.
Data Kementerian Lingkungan Hidup tahun 2019 menyebut ada 167 jenis bambu yang sudah teridentifikasi di Indonesia.
Yang paling rendah itu 1,5 juta, yang paling mahal itu 6 juta, Mbak.
Nah, dari tahun 2003 sampai 2000.
Yang telah kami persiapkan khusus bagi Anda sekeluarga.
Berpengaruh pada tingginya harga beras dan lonjakannya di awal Januari ya.
Penasaran, kemarin tuh baru lihat di TikTok.
Nah, kemudian pertanyaannya, bahan-bahannya ini diperoleh dari mana?
Bahwa kondisi kita itu berangsur membaik sebenarnya ya.
Sebuah keniscayaan bahwa ke depan Teman Bus akan beralih ke penggunaan bus listrik.
Kurang lebih seratusan kali ya, Mbak ya.
Yesus menjadi milik kami.
Kemudian kami berkolaborasi dengan teman-teman yang ada di Polda Yogyakarta.
Nah, kalau harganya tinggi, modal yang kita keluarkan juga akan tinggi.
Setelah sekitar 1 jam ya berbelanja di Pasar Ikan Hias Parung,
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan,
Akan besarnya perhatian mereka terhadap uang.
Dan Happy Water yang ada di Depok.
Tapi Indonesia menjadi salah satu dari lima negara produsen cabai terbesar di dunia karena konsumsinya juga besar.
Recommended banget karena view-nya juga yang memang Jakarta banget.
Hanya membayar satu kali tarif, yaitu tap-in pertama sebesar Rp3.900 bagi penumpang umum.
Nah, itu tanamannya kalau misalnya kering berarti tanaman dengan pot gitu yang kering.

Sengatan panas matahari berlebihan atau heat stroke.
Rumput-rumput, terus banyak kerikil biasanya karena pengelolaannya atau pemeliharaannya lebih mudah.
Terakhir Pak Hans terkait dengan rekomendasi saham.
Jadi bayangkan dari Jawa Timur dikirim ke Papua.
Jadi demam itu tidak harus ditakuti karena itu merupakan mekanisme daya tahan tubuh kita yang wajar.
Orang-orang udah ibaratnya pulang semua di rumah istirahat ya.
Pasti yang paling sulit tentunya kalau hanya infrastruktur dan fisik.
Kemudian ini yang cukup ngehits juga, ini ada Monstera Deliciosa.
Terima kasih Pak Hermawan sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Kemudian apakah tidak bisa dikembangkan di luar Pulau Jawa misalkan?
Melalui stimulus tersebut, Kemenhub berharap Pemda benar-benar dapat dengan mandiri menjalani sistem transportasi BTS ini.
Karena ini medianya udah lama, dia harus diganti.
Jadi kita harus waspada dan hati-hati.
Dan petugas haji yang ditempatkan di setiap kelompok terbang.
Kita rekomendasikan beli di 9.250 sampai.
Makanya dibuka jam segitu kan.
Yesus kan menghapus segala air mata di pipimu.
Nah, harganya pun Mbak, ini bervariasi.
Ribu dapat 20 ekor, lumayan lah ya.
Mulai dari pemeriksaan suhu hingga pembatasan jarak antar pengunjung.
Ini artinya memang bantuan pangan yang diberikan oleh pemerintah itu tidak begitu efektif sesungguhnya untuk mengurangi beban harga yang cukup tinggi di akhir-akhir ini.
Lalu. Apakah ini juga menunjukkan perlambatan ekonomi Amerika sendiri, Pak?
Anturium, terus ada alokasia, ada adenium, ada caladium.
Atau kalau kita lihat pasar sekarang udah sepakat bahwa tidak ada bank sentral besar di dunia yang akan menaikkan tingkat suku bunga lagi.
Berarti untuk rapat pada Rabu pekan ini di waktu Amerika Serikat.
Jadi ini nggak pakai pewarna sintetis, pewarnanya itu pewarnanya alami, jadinya ya ramah lingkungan, aman. Jadi di kulit itu adem, nggak gatel juga.
Semoga bisa memberikan inspirasi buat pelaku saham untuk tidak terlalu terburu-buru.
Nah, buat Anda para pecinta ikan hias, terutama bapak-bapak nih ya,
Dan diminta untuk mengkonsumsi protein dan sayuran sebelum makan makanan karbohidrat tinggi.
Kemudian Tiongkok masih akan menghadapi krisis properti.
Artinya ini menunjukkan pasar tenaga kerja Amerika masih kuat, pasar tenaga kerja Amerika ini masih cukup ketat ya bagi hingga saat ini.
Kondisi ini bisa beresiko mengakibatkan resesi ekonomi.
Belum nanti ke penggilingan, berarti ada biaya lagi.
Kemudian untuk media tanamnya yang dipilih itu yang tidak terlalu ngembeng air.
Ancaman terbesar bagi mereka adalah
Dan saya kayak baru hampir 1 jam lah.
Ada berapa jenis tanaman di rumah ini, Bun?
Yesus hanya menuntut dia.
Kemudian dari depan ke depannya atau dari bagian ke belakang juga ada.
Koridor 1 bus Trans Maminasata dengan rute Panakukang Square.
dalam mengatasi infeksi tersebut.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di
Memang perlu kedisiplinan ya kalau mau ngerawat bunga itu ya.
Itu Mbak kronologi awal yang berhasil kami ungkap.
Karena dari 11 koridor masih dibantu dua. Ya.
2024 mungkin itu tidak akan terjadi.
Yang bergantung pada harta itu.
Penting untuk diketahui, calon jemaah haji atau para jemaah haji yang tengah berada di Saudi Arabia
Hal ini dapat menyebabkan kematian pada penderita yang kondisinya sudah berat.
Kenaikan tersebut berdampak pada rumah komersial dengan harga di bawah 2 miliar rupiah.
Kementerian Perhubungan menyiapkan anggaran BTS sekitar 500 miliar rupiah untuk 10 kota di Indonesia.
Ingin kulineran di tempat tersembunyi alias hidden gem?
Karena kita belinya per plastik ya.
Ini adalah salah satu tempat yang bagus di Surabaya menurut saya, apalagi di Taman Keputih.
Karena tahun lalu memang kita dihadapkan pada masalah inverted yield curve yang terjadi di bursa Amerika.
Yang mana 8 tersangka, ya.
Dengan adanya mungkin indikator relaksasi atau pelonggaran sektor, kegiatan, testing, tracing.
Jadi selain fungsi ekologis untuk taman, dia juga biasanya sebagai interaksi sosial.
Meskipun kami para konsumen merasa keberatan karena harganya setiap minggu naik, Pak.
Beli rumah jadi mikir-mikir lagi kan, soalnya jadi kebutuhan juga pastinya naik karena BBM tersebut.
Jadi ciri khasnya berwarna hijau pekat ini, lurus.
Lebih kurang satu bulan lebih.
Pemetaan, bagaimana sih sebenarnya pemetaan yang tepat?
Pertama kali masuk, pas pintu masuk, wow, kayaknya keren untuk jadi spot-spot foto.
Kalau naik bis ini saya merasa nyaman sekali, bersih, dingin, jadi walaupun di luar itu panas ya saya tetap merasa nyaman di dalamnya.
Harga ini berada jauh di atas harga eceran tertinggi yang ditetapkan oleh pemerintah.
ASI, air putih maupun makanan berkuah bisa menambah energi dan memperkuat imun tubuhnya.
Tak hanya karena kenaikan BBM, tapi juga kenaikan suku bunga acuan dari 3,75% menjadi 4,5.
Lantaran rata-rata okupansi dari total kapasitas penumpang bus Trans Banyumas mencapai 60% per bulan dari 4 koridor.
Melihat pasar tenaga kerja yang sangat kuat tadi.
Sehingga jangan terlalu euforia berlebihan ya.
Kemudian kalau kita lihat masalah pada ekspor impor juga mempengaruhi ekonomi Tiongkok sendiri.
Cabai rawit ini tingkat SHU-nya ini berkisar antara 100.000 hingga 250.000 SHU.
Namun perlu diingat bahwa meskipun sejumlah kafe sudah mulai dibuka,
Memilih cemilan keju yang dibeli di toko.
Bertemu dengan kekasihku.
Apakah Anda mau menyingkirkan rintangan itu?
Melainkan berkurang dan akhirnya habis.
Dan itu terjadi pada heat stroke.
Harapan saya ke depannya bisa nambah 3 atau 4 koridor.
Dijadikan lokasi untuk proses produksi keripik pisang.
Saya rawat, terus ini anaknya banyak, tapi belum nggak dipisahin.
Sekitar 15 triliun rupiah per tahun akibat kemacetan.
Menimbun harta benda untuk masa depan.
Dr. Hafiz menambahkan pasien yang mengalami heat stroke
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Dan lemak tak jenuh tunggal yang sehat. Almond merupakan jenis kacang-kacangan baik. Almond juga
Selain itu, keberadaan bus Trans Banyumas menghidupkan aktivitas kota Purwokerto.
Ya, kelihatannya inflasi kita akan meningkat sedikit ya.
Tetapi ada aksi profit taking sehingga.
Nah, di negara kita ada upaya yang terus-menerus dilakukan.
Kalau kita bicara kenapa 100 ribu itu pasti banyak variable dan faktor yang menentukan ya.
Tidak ada pengorbanan harta atau perasaan diadakan.
Semua proses berjalan lancar, tingkat kepercayaan internasional terhadap Indonesia juga meningkat.
Saya rasa sampai saat ini tidak ada kendala dalam proses pembangunan itu.
Festival tanaman hias tropis ini akan berlangsung hingga Minggu. Tim Liputan.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Demikianlah sekilas info yang telah kami.
Bagi penumpang yang ingin turun, bisa mengetahui halte selanjutnya di layar informasi.
Kami ingin menjawab pertanyaan dari berbagai tamu.
Isinya nasi, mie, tahu bumbu Bali, sambal, dan satu macam lauk.
Dari dulu ketika kita ada di masa awal COVID pun.
Dengan skema ini diharapkan pelayanan angkutan massal menjadi lebih baik karena pihak operator tidak harus ugal-ugalan mengejar setoran demi bisa menutup biaya operasional.
Ini sudah menerbitkan peraturan pemerintah melalui Bapanas itu nomor 11 di tahun 2020.
Freeport, ada yang mengatakan stok beras ini minim.
Pasar ikan hias dibuka mulai pukul 9 pagi.
Terus ya dengan hati kali ya, saya biasa kalau tanaman itu kalau pagi saya ajak ngobrol.
Mudah-mudahan tidak masuk ke Indonesia, tetapi.
Jadi 10 kota itu diharapkan itu hanya menjadi 10.
Ya, memang kalau kita lihat beberapa data cukup mendukung ya bagi Amerika.
Kalaupun harus melakukan kegiatan di luar ibadah,
Nah, sedangkan dari ekspektasi pasar itu penurunannya sampai 155 basis point.
Angkutan publik kayak bis-bis itu saya kira udah ngerti, udah paham itu.
Dengan kalori yang hampir 30 lebih sedikit.
Hanya telur, tahu, daging, dan bumbu Bali atau bumbu rempah merah.
Atau paling tidak biasanya premium.
Yang penting hitung-hitungannya masuk kan.
Jadi nggak terlalu gede kayak dua kamar plus dua kamar mandi.
Kalau kita lihat ketika pemerintah daerah mengelola tanah konsumsi publik, fakta yang ada tidak pernah ada yang tumbuh.
Untuk memilih pilihan keju yang lebih sehat.
Maka untuk meminimalkan potensi penambahan jumlah kasus,
Ini berapa lama praktiknya sudah dilakukan sebenarnya?
Saat ini sudah ada 500 lebih pedagang di 300 lapak yang tersedia di pasar.
Memang kalau kita lihat ada tekanan harga sedikit.
Kalau kita lihat tingkat pengangguran turun 3,7%, kemudian non farm payroll juga mencapai 199 ribu.
Selain itu pasar juga nggak terlalu percaya dengan OPEC yang merencanakan pemotongan pasokan.
Tapi kalau misalkan di Sumatera Utara masih kurang.
Melayani mobilitas warga di pusat pemerintahan dan pusat ekonomi.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Ya saya memang mengurangi bahan kimia sih buat anak saya.
Hukum ya, pemberantasan korupsi dan kasus HAM sendiri gitu.
Sangat sedikit orang yang menyadari.
Meski begitu, Makassar masih memerlukan penambahan koridor.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Ya, terkait minyak memang kalau kita lihat gitu ya bahwa pasar itu pelaku industri minyak itu.
Tetapi di sini bambu yang ditanam hanya ada satu jenis, yaitu orang menyebutnya dengan nama bambu Jakarta atau bambu pagar.
Untuk menikmati layanan teman bus, pengguna cukup menuju halte atau bus stop terdekat.
Tapi bisa sekaligus refreshing bersama keluarga.
Target kita 5.100 sampai 5.200.
Kan? Berarti Mas, kita sudah berapa ribu dari pemerintah pusat membantu bis ke daerah-daerah.
Gitu kalau menggunakan angkutan publik.
Sementara putri malu dan mangrove yang sudah dipotong-potong direbus hingga mendidih dan menghasilkan zat warna kuning gading.
Periodenya. Tapi penurunan minyak ini tentu masih cukup positif bagi kita karena Indonesia adalah salah satu net importer minyak.
Tetapi yang luar biasa adalah bahwa hutan bambu ini hanya berawal dari 5 buah bibit saja.
Sekarang kasus aktif kita sekitar 90 ribu.
Kali ini seorang petugas sipir Lapas Rajabasa Bandar Lampung yang menjadi sorotan.
Bersamaan dengan bertambahnya kekayaan mereka.
Kembali lagi dalam Mimbar Suara Pengharapan.
Kita rekomendasikan beli di 14.15 sampai dengan 14.50.
Biasanya saham-saham yang big cap lebih banyak diakumulasi ya di awal-awal tahun.
Kalau kita bicara sedikit komoditi, Pak, ini ada beberapa data yang menarik terkait dengan batu bara yang terkoreksi, tapi CPO justru menguat dan harga minyak juga.
Anggaran tersebut digunakan untuk membeli layanan pergerakan bus dan ongkos tarif penumpang.
Tapi ini ya jualannya lauknya itu melimpah.
Jadi tanaman-tanaman bambu yang ada di sini hidup di atas bekas tumpukan-tumpukan sampah dan sisanya masih ada, masih terlihat di sini.
Sektor lain adalah properti yang ternyata juga mengalami masalah sampai saat ini.
Di YouTube banyak bahwa di Parung itu merupakan pasar ikan terbesar gitu.
Dan juga meningkatkan metabolisme tubuh setelah.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Allah,
Ya, kalau kita lihat dari ekspektasi para ekonom di US ya yang disurvei itu menunjukkan mereka berpikir bahwa pada edisi Desember dan Januari ya.
Akhirnya diputuskan untuk ke dokter.
Kemenhub telah menerima permintaan dari kota lainnya untuk pengadaan program BTS.
Ya, selamat pagi Pak. Selamat tahun baru.
Nah, bagaimana kemudian idealnya untuk mengerem potensi kemungkinan tersebut?
Jadi tadi saya salah sebutkan sekitar puluhan ribu. Ini bakal mencapai 6 juta rupiah.
Bus Trans Banyumas telah bekerja sama dengan PT Banyumas Raya Transportasi.
Di sini tuh dijual harga di produsennya, produsen 22.000.
Artinya kita juga sulit untuk menjual di angka yang sama gitu.
Yang kedua, bull ya, kita rekomendasikan di 92 sampai 98.
Kalau kita lihat beberapa prediksi yang ada, kita perkirakan inflasi itu akan naik ke bulanan 0,5 ya.
Artinya kalau ekonomi Amerika tidak mengalami satu pukulan, mengalami resesi.
Keuntungan kedua, mendorong angkutan kota pedesaan hidup lagi karena berperan menjadi feeder atau pengumpan bagi warga yang tidak terjangkau oleh layanan bus Trans Banyumas.
Ternyata bermuara di dua TKP yang ada di Bantul.
Menurut Erman Sumirat, pengamat properti dosen FEB Unpad dan MBA ITB,
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Cocok sekali dengan cuaca Surabaya yang cenderung panas.
Pada aktivitas pariwisata internasional.
Harapannya pasar tenaga kerja melemah.
Nah, untuk saham sendiri kita rekomendasikan Akra ya untuk dibeli di 1330 sampai 1410.
Dari keterangan mereka, mereka hanya mendapatkan kiriman.
Cut loss di bawah 960, target kita 1120 sampai 1215.
Nah, pada saat kita tiba-tiba tinggi, maka bisa terjadi gangguan pada tubuh kita.
Kemudian ada tombol-tombol, itu ada tombol emergency ya, yang warnanya kuning.
Nah, kita akan melaporkan kepada kementerian dan tentunya akan dilakukan sanksi-sanksi dan peringatan kepada masyarakat.
Itu Fed kemungkinan mempertahankan tingkat suku bunga.
Gaji pokok sipir penjara di Indonesia untuk golongan 2 lulusan SMA berkisar Rp2.022.500 hingga Rp3.820.000.
Sehingga kalau ada jobless claim yang meningkat naik, artinya tingkat pengangguran meningkat.
Di dalam rumahnya sebagai sarana relaksasi untuk menyingkirkan kejenuhan.
Dan inflasi inti mungkin ada di 1,85%.
Mungkin dalam suatu rute yang selama ini berjalan.
Baik dari eksternal dan internal yang akan mempengaruhi pergerakan pasar keuangan tanah air.
Pasar ikan hias ini menjadi primadona bagi kalangan pecinta ikan hias.
Yang tentunya harus mematuhi protokol kesehatan.
Bahwa beberapa kali kita mengalami kecolongan.
Menjadi proyek prioritas strategis berbasis kolaborasi guna mengurangi potensi kerugian ekonomi.
Aktivitas layanan publik dan lain-lain.
Kemudian mempersiapkan skenario transisi?
Demam juga bisa terjadi kalau tubuh sedang berusaha untuk mengatasi suatu infeksi.
Namun, pemerintah daerah Kabupaten Banyumas mengakui belum dapat mewujudkan sarana prasarana, terutama untuk halte bus.
Sejak awal berjualan, pilihan lauk di warung ini tetap konsisten.
Dan 4 sampai 5 juta orang pada siang hari.
Tapi tentang harga eceran untuk gabah di para petani.
Sehingga kalau ditanya pedagang enak atau tidak, sulit.

Mereka dituntut untuk mengadakan
Yang mereka sebut dengan happy water.
Berada di Banyumas dan Banjarmasin.
Karena kita melihat kemarin pasar saham Amerika juga sangat positif terkait dengan hal ini.
Tadi mungkin ketika pasar tidak mendapatkan apa yang diharapkan.
Kemudian juga kekhawatiran resesi dan bagaimana gaji.
Yang disediakan pemerintah Kota Surabaya.
Dalam sehari, warung nasi Bali laku puluhan porsi.
Kemudian di rumah TKP 1 dan TKP 2 mereka melakukan pengolahan.
Belum lagi nanti kerjasama dengan pihak swasta ya untuk membangun hal tersebut.
Kemungkinan akan bisa untuk beriklan.
Bila kita mengikut jejaknya di depan kita.
Dari jalur laut, jalur darat, dan udara.
Dengan membawa pemberian yang kecil untuk dia.
Yang ditandai dengan demam ini.
Berawal dari sinilah kemudian kami menelusuri akun-akun tersebut.
Namun memerlukan transportasi publik yang mumpuni.
Setelah 3 tahun dibantu oleh pemerintah pusat.
Setiap hari mengalami kenaikan dan itu memang kami mengalami kesulitan.
Dua orang kami dapat amankan tersangkanya di Magelang.
Jadi kita tidak sarankan.
Sehingga Federal Reserve ini lebih bisa agresif melakukan penurunan tingkat suku bunga.
Terlalu panjang proses menunggunya sampai tanam lagi.
Kain-kain bermotif batik buatan warga desa Kaliwlingi ini mempunyai corak khas dengan nuansa alam khas kawasan pantai.
Salah satu yang saya dapatkan dari data BPS ini terkait dengan tingkat produksi dan konsumsi cabai ya.
Segera, datang segera, Yesus mau datang.
Nah, Tiongkok ini memang harus kita cermati bahwa mereka agak kesulitan ya saat ini.
Jadi pelanggan-pelanggan khusus yang memang masuk dalam kelompok mereka.
Nah, bila pasiennya tidak sadarkan, bila jamaahnya tidak sadarkan diri atau tidak pingsan,
Dengan rata-rata jumlah penumpang harian sebesar 65.000 orang.
Selain dilewati Trans Semanggi Surabaya, sejumlah halte juga dilewati Surabaya Bus dan angkutan pengumpan bernama.
Kafe outdoor dengan nuansa alam banyak dicari sebagai tempat untuk rehat dari rutinitas.
Itu kalau ada penumpang yang membutuhkan pertolongan atau ada penumpang yang diganggu oleh penumpang
Maka di War Room Pusat Kemenhub itu langsung ada warning alert.
Yang ketiga dari segi aktivitas active case finding sendiri.
Kemudian yang terakhir Excel kita rekomendasikan beli di 1960 sampai.
Pemilu berlangsung dengan damai ya.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh.
Tren cafe hidden gem di tengah kota dengan nuansa unik tentunya patut untuk dicoba.
Dan pemicu penyakit misterius tersebut.
Juta ton itu diturunkan bersamaan dengan kondisi beras lokal yang mengalami penurunan dan.
Klitih jadi sebutan bagi anak muda pengendara sepeda motor yang berencana melukai pengendara lain dengan senjata.
Kita menggunakan TPB, tempat pemberhentian bis, yang bentuknya adalah marka kotak itu.
Beras di Indonesia pada saat ini. Bang Abdullah, berarti memang.
Jika ada pelanggaran seperti pengemudi yang melebihi kecepatan 50 km per jam atau bus yang kotor, kilometer layanan akan dipotong.
Yakni gaji pokok 125% dari upah minimum plus tunjangan kinerja.
Kemudian yang kedua juga bisa jadi menimbulkan jalan masuk bagi terjadinya infeksi.
Tahun 2024 itu ada tiga kali penurunan.
Menunjukkan kenaikan load factor dengan tingkat okupansi tertinggi.
Ketakutan mereka makin bertambah.
Bus juga bisa menampung sepeda kayu.
Usaha menimbun harta kekayaan.
Harapan saya sih semoga ada jalur khusus untuk bis ini biar lebih cepat terus gak kejebak macet.
Ya, memang kalau kita lihat data pekan lalu ini cukup penting ya, keluarnya di Jumat.
Favorit saya tentunya ini aglonema.
Ya kan, itu yang selalu disampaikan.
Medan, Sumatera Utara menjadi kota terbesar ketiga.
M, sekaligus adanya community awareness.
Jika Anda ingin mendapatkan efek tenang dan memperbaiki kualitas udara dalam rumah.
Misalnya sekarang kan tempat-tempat pariwisata kan.
Terakhir, pantau terus kondisi anak.
Sebenarnya memang momen politik ini adalah momen yang paling
Selamat pagi Pak, salam sehat selalu.
Yang merupakan warga asli Parung.
Karena ada beberapa jenis kemasan yang mereka tawarkan melalui media sosial.
Nah, kemudian kalau kita bicara mengenai cabai rawit sendiri nih ya.
Nyanyi musafir dan pujikanlah.
Ku akan lihat senyumnya.
Kandungan tertentu dalam obat paracetamol sirup.
Yakni saat melaksanakan ibadah umroh bersama sang istri menggunakan pesawat kelas bisnis.
TKP ketiga dan keempat itu berada di Bantul.
Jadi ini lokasinya itu benar-benar masuk di gang.
Kita kalau dihitung kerja kita lebih tinggi ini dibandingkan kerja gitu.
Kita langsung saja terhubung dengan Kombes Pol Jayadi.
Sedangkan sisanya masih disubsidi Kementerian Perhubungan.
Seperti El Nino, terus ada musim pemilu.
Ada tiga lokasi rumah yang bisa dimanfaatkan sebagai taman.
Seorang warganet di aplikasi X @Bayuram mengeluhkan kenaikan harga tiket pesawat rute Jakarta-Padang yang melonjak hingga 300%.
Ini tinggal tergantung ada uang, ada barang kan, kurang lebih seperti itu.
Harapannya kan dengan misalnya hari ini dibantu 10, dikelola dengan baik.
Seperti ini dan hanya berdiameter ramping 2 hingga 3 cm saja.
Berbagai belahan dunia, tapi di Indonesia juga masih terjadi.
Artinya kasus yang sudah terkendali dengan baik.
Kurang dari 100 ribu, tentu ini kabar baik.
Dan kita menghadapi beberapa momen yang cukup membuat kita sulit ya.
Terkait dengan adanya aktivitas produksi narkoba jenis baru yang dimodifikasi.
Lalu bagaimana rekomendasi saham yang menarik pada pekan ini, Pak?
Jadi ada potensi juga nanti pihak-pihak yang mungkin tidak tahu tapi tertarik untuk membeli, mencoba begitu.
Ada yang kemasan 500 gram, ada yang 200 gram, ada yang 100 gram, bahkan juga ada yang 50 gram.
Dan kita harap pun itu akan terus turun.
Permasalahan ini yang membuat Kementerian Perhubungan meluncurkan
Tak hanya itu, di tahun ini ada banyak sekali agenda politik di dunia.
Di sisi lain demand, demandnya kelihatan melambat atau melemah.
Kasihi, demikianlah seluruh rangkaian.
Dan takkan pergi dari Dia.
Putri malu dan mangrove bisa menghasilkan warna yang bagus.
Untuk tidak serta-merta kita euforia untuk membuka semua akses keramaian.
Dan tak disediakan tempat duduk untuk pembeli.
Siapa sangka lahan seluas 9 hektar ini dulunya adalah TPA atau tempat pembuangan akhir sampah.
Emang sudah langganan atau baru penasaran?
Kemudian sebagai pemegang rekening.
Kalau boleh jujur Bang Yuda, kenaikannya bukan setiap minggu lagi, tetapi setiap hari.
Konsumsi dengan catatan sesuai resep dokter.
Dalam sehari, warung ini menghabiskan 75.
Pak, kalau kita bicara mengenai penurunan suku bunga Amerika Serikat sendiri, yang menarik adalah data terkait dengan jobless claim ya.
Tapi di sisi lain pasar dan retail modern mengalami penurunan distribusi karena beras lokal juga terbatas.
Selain Jakarta, Ditjen Hubdat Kemenhub menetapkan Surabaya, Bandung, Medan, Semarang, dan Makassar.
Bukan hanya itu, kehidupannya pun dibongkar oleh akun tersebut.
Investasi itu kan jadi bagus ya, beli di saat krisis.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda dengan rangkaian acara.
Naiknya harga cabai menjadi salah satu bahan utama masakan dikeluhkan pedagang dan kondisi ini membuat daya beli masyarakat turun.
Jadi satu bulan itu hanya 100 ribu.
Bus Trans Banyumas memunculkan halte integrasi karena menghubungkan beberapa angkutan yang ada.
Kalau kita bicara mengenai pemetaan ya.
Kalau kita lihat dari harga acuan ditetapkan oleh Bapanas sendiri, ini harga cabai merah keriting.
Ini masih menjadi salah satu hal yang selalu menjadi pertanyaan.
Biarpun di atasnya tipis saja gitu karena pasar memperkirakan itu 190 ribu, tapi ini keluar 199 ribu.
Tetapi yang jadi perhatian kita adalah biasanya kalau ekonomi Amerika bisa soft landing.
Atau bahkan diperjualbelikan kembali. Nah,
Karena dipatok pemerintah dengan harga 155 juta rupiah per unitnya.
Allah dan kebutuhan pekerjaannya.
Nah, ini jumlah Jawa Timur seperti ini.
Sengatan panas matahari dapat menyebabkan kelelahan atau heat exhaustion.
Jadi paling tidak dia di bawah naungan.
Menjadi lebih mudah diikuti.
Saya kerja memang dasarnya di perikanan juga.
Untuk mengolahnya, tanaman tarun cukup direndam air dan ditimpa batu kapur selama 15
Para pedagang yang berjualan rata-rata adalah warga Parung.
Yang tadinya darurat, kemudian level 4, level 3.
Dari pengendali-pengendali yang sampai saat ini sedang kita lakukan pencarian.
Nah, tapi kondisinya dia memang suhunya itu nggak turun.
Bagaimana Anda melihat perdagangan pertama di 2024, Pak?
Dan baru akan membaik pada awal tahun 2024.
Ini 2022, lalu tingkat produksinya itu mencapai 35.
Memiliki komitmen dengan dukungan dari legislatif.
Ya, kalau kita bicara mengenai dalam negeri, Pak, hari ini akan ada data inflasi Indonesia.
Dan sensor untuk mengawasi laju kendaraan maupun aktivitas pengemudi.
Apakah ini kemudian jaringan di dalam negeri atau terkait
Nah, ikan kaviar itu fungsinya buat makan main kutu.
Lebih tinggi. Biasanya premium kita beli itu 14.000 paling.
Orang-orang miskin yang setia.
Rata-rata waktu tempuh dari keseluruhan koridor dalam satu rit adalah 2 jam 12 menit.
Selain itu, mereka juga sudah menerapkan protokol kesehatan dengan memakai masker.
Nah, dengan adanya pelonggaran baru-baru ini dari kebijakan PPKM ya.
Hampir-hampir dilupakan oleh mereka.
Tetapi kalau kita lihat ekspektasi pasar masih tetap sama bahwa tahun depan itu Fed masih menurunkan 5 kali tingkat suku bunga.
Jika Jepang punya hutan bambu terkenal, Sagano, maka Surabaya punya hutan bambu yang tidak kalah cantik, Keputih Surabaya.
Pencet tombol emergency, kemudian di depan driver juga ada tombol panic.
Koridor dengan kilometer panjang akan mendapat tunjangan lebih besar.
Itu tinggal pencet saja tombol panic button.
Seperti halnya penyakit malaria, penyakit tuberkulosis.
Kalau mengenai narasi soft landing sendiri bagaimana Pak dengan adanya peningkatan pendapatan?
Dawang telah diberi sanksi, dipindahkan ke kantor wilayah untuk dilakukan pembinaan karena flexing di media sosial.
Memberikan ruang lebih banyak bagi Federal Reserve untuk melakukan penurunan tingkat suku bunga ke depannya.
Kecuali kendaraannya itu rusak, ya kan.
Ketika Federal Reserve dan Bank Sentral Global melakukan penurunan tingkat suku bunga.
Bisa agak cepat memperpendek headway dengan unit depannya.
Sebanyak 28 gram keju cheddar.
Lantas bagaimana cara orang tua untuk menangani anak yang sakit?
PT Banyumas Raya Transportasi juga harus menyediakan pengemudi yang sesuai dengan ketentuan Kementerian Perhubungan.
Fakta yang ada tidak pernah ada yang tumbuh gitu ya.
Mereka itu mati adanya.
Namun demikian, untuk menghindari dan agar tidak sampai terjadi hiperendemi,
Beri kasih dan kuasa padaku, biar harum penuhkan hatiku.
Tubuh juga bisa disiram dengan air dingin dengan pemberitahuan sebelumnya.
Anggota yang tidak merasa puas.
Dengan saya, Pendeta Muda Robert Gultom.
Sebuah hiperendemi atau tidak, tapi justru kita menghindarinya.
Koridor 2 melayani Mall Panakukang menuju Bandara Sultan Hasanuddin.
Pasti ada biaya untuk transportasinya.
Taman seluas 4 hektare ini ditumbuhi beberapa jenis tanaman hias dan pohon rindang.
Kehadiran teman bus di Surabaya dinilai telah menghemat biaya ongkos perjalanan warga sehari-hari jika dibandingkan dengan kendaraan pribadi atau kendaraan umum yang bersifat privat.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh.
Yang mendapat respon terbaik di Indonesia dalam banyaknya flight atau penumpang teman bus.
Yang jelas ini overall.
Ya, kalau kita lihat pertama minyak ya.
Tetapi saat ini bergeser bahwa Amerika akan soft landing ekonominya.
Terima kasih banyak kepada Bapak Kombes Pol Jayadi, Wakil Direktur Tindak Pidana Narkoba Barreskrim Polri.
Dipadu dengan cantiknya taman hijau.
Akan dilaporkan ke Dirjen Perhubungan Udara.
Bagaimana Anda melihat data inflasi ini, kemudian berapa persen inflasi di tahun lalu, terutama bulan Desember.
Nah, kalau untuk pencahayaan karena tanaman indoor.
membuat atau membeli bahan baku berupa keripik yang sudah jadi, keripik pisang sudah jadi.
Tanahnya jangan terlalu banyak, biar airnya langsung turun ke bawah.
Karena itu kebijakan tidak boleh drastis.
Mereka makin memiliki harta dunia ini.
Kalau boleh saya ceritakan ritmenya, tahun lalu itu sebenarnya targetnya 30.
TKP pertama itu di Depok, kemudian TKP kedua di Magelang.
Terus rimbun, sangat asri sekali.
Daruratan yang sempat kita over capacity.
Itu kalau satu bulan saya bisa 2 juta.
Sehingga kalau kita lihat Tiongkok itu hanya bisa tumbuh dari konsumsi dalam negeri.
Banyak sekali pangan murah yang dijadwalkan oleh pemerintah daerah.
Perawatannya ya ditanam aja gitu.
Dikasih susu sebentar itu kan udah turun, udah membaik.
Nah, ini salah satu kenapa harga cabai juga makin pedas.
Jadi kita mengharapkan pemilu berlangsung dengan damai, kemudian tidak ada ketegangan.
Pasar ini buka di hari Senin, Kamis, dan Jumat dari jam 9 pagi sampai jam 5 sore.
Surga dunia. Dan juga bahasa Maduranya nyaman nunggu.
Hiperendemi ini suatu situasi yang merujuk pada kejadian yang persisten.
Selalu membawa payung ataupun juga topi sebagai pelindung wajah.
Yang akan beribadah di Makkah, Arab Saudi.
Yang berikutnya HM Sampoerna juga kita rekomendasikan beli di 885 sampai 915.
Ini ada suplir dolar, kemudian ada yang unik juga, tanduk rusa.
Sehingga gap antar realisasi dengan standar pelayanan minimal semakin berkurang.
Mendapatkan narkoba tersebut, narkotika tersebut.
Istimewanya, kain-kain batik dilukis menggunakan pewarna alami dari tanaman.
Perjalanan saya kali ini menuju Pasar Ikan Hias Parung, Kabupaten Bogor.
Ini jumlah ini naik 7,86% dari tahun.
Di tahun 2023, bayang-bayang resesi besar melanda dunia, membuat banyak sekali orang khawatir.
Makan protein lebih dulu saat makan.
Adapun kilometer menjadi parameter perhitungan biaya penyusutan.
Yang menyajikan ikan hias yang pilihannya banyak dan dengan harga yang miring tentunya.
Yang akan menjadi orang Kristen yang hebat.
Bayinya yang berusia 11 bulan.
Bupati Gresik menyebut tiga wilayah di Kabupaten Gresik menjadi potensi besar penghasil tanaman hias tropis.
Ia adalah Dawang Delvi yang disebut-sebut memiliki motor gede Harley Davidson dan rumah mewah dengan fasilitas kolam renang.
Tidak ada keuntungan duniawi yang lepas.
Jalan tugas yang berduri.
Kemudian yang kedua kalau kita bicara mengenai cabai rawit.
Kesadaran untuk kita tetap beradaptasi dengan perilaku protokol yang 5.
Di mana bahan baku yang mengandung narkotika kemudian dicampurkan, setelah dicampurkan dikeringkan, kemudian setelah dikeringkan dikemas dalam kemasan, dalam berbagai kemasan tadi.
Kemudian sakit kepala berlebihan, serta nadi terasa cepat dan semakin menguat.
Menurut pengakuan dari tersangka.
Warna dari tanaman ini juga dinilai ramah lingkungan.
Ketika kasus aktif menyentuh 500 ribu kasus.
Kalau kita lihat tahun ini pasar kelihatan lebih optimis.
Pemberitahuan ini penting karena bila mereka tidak tahu akan disiram air dingin,
Banyak dicari cana, koki yang gede-gede, sama lohan, Pak.
Kesadaran agar kita terus waspada.
Hasifati Ajina, seorang arsitek lanskap dari Institut Pertanian Bogor mengatakan,
Pertama, ekonominya akan soft landing.
Berdasarkan keterangan yang kami peroleh dari para tersangka itu, Mbak.
Minyak ini cukup menarik gitu ya, bahwa tahun lalu sempat fluktuasi.
Pihak akademisi dan kepolisian meminta masyarakat tidak mengkaitkan istilah klitih dengan aksi kejahatan jalanan yang belakangan marak terjadi di Yogyakarta.
Di sini, kuasa kekayaan itu dapat dilihat.
Pelaku pasar bisa melihat view ya, pandangan dari para calon presiden dan calon wakil presiden.
Harapannya adalah tingkat pengangguran itu meningkat.
Kalau misalkan mau dimajuin itu susah.
Dan itu berkaitan juga dengan kompetensi dan kesiapsiagaan anak.
Melalui perhitungan berdasarkan kilometer.
Pelaku pasar perlu mencermati banyaknya data dan agenda yang akan berlangsung pada pekan ini.
Ini potensi kenaikan kasus akan ada lagi.
Tak perlu jauh-jauh, kafe yang berada di Tangerang ini dengan nuansa alam yang sejuk dan asrinya.
Bila nanti aku pulang ke rumah.
Akan digunakan oleh Medan dan Bandung pada 2025.
Yang merupakan konsorsium dari 12 operator lokal.
Obat dalam bentuk tablet, puyer, dan rektal bisa diberikan dan dikonsumsi.
Kadang medianya juga 6 bulan sekali kalau bisa harus diganti.
Dari patroli yang kami lakukan, kami mendapatkan beberapa akun.
Nah, yang diminta kepada pihak bandara ikut memonitor adalah jika terjadi pelanggaran harga tersebut melebihi batas atas misalnya.
Tentunya bukan penambahan ruas jalan yang dibutuhkan untuk mengatasi kemacetan.
Sehingga sementara halte yang mesti ada.
Ke depan semuanya kita bangun dengan bis listrik.
Target kita 2.550 sampai 2.700.
Per porsi dihargai 23.000 hingga 28.000 rupiah.
Oke, kalau yang satuan ada nggak? Mana?
Pembelinya itu datang dan pergi.
Pak Hans, meskipun temanya mengenai ekonomi kerakyatan, UMKM, dan ekonomi digital baru pada debat kedua.
Kemudian Jasa Marga kita rekomendasikan beli juga 4.740 sampai.
Lalu skenario apa yang harus dipersiapkan? Kami bahas bersama Hermawan Saputra,
Oke, berarti dalam bentuk keripik pisang ya Pak ya, narkobanya itu terkandung di dalamnya begitu ya?
Kejadian seperti ini kan pelambatan ekonomi atau resesi ini kan jadinya menurunkan daya beli.
Tapi yang perlu sama-sama saya rasa kerja ya gini harus terus-terus kita lakukan adalah sosialisasi ke masyarakat.
Sehingga nanti akan menunggu panen raya yang akan terjadi menurut saya sekitar 2 atau 3 bulan yang akan datang.
Memang bisa menjadi salah satu pilihan untuk rehat sejenak dari rutinitas sehari-hari.

Kemudian ada sensor passenger counting. Jadi kalau ada penumpang masuk itu kena sensor langsung di pintu depan.
Untuk menjalani jalan yang Ia tunjukkan.
Selain tempat duduk untuk penumpang umum, terdapat juga tempat duduk khusus wanita dan prioritas.
Baru kita akan lihat membuktikan apakah betul-betul akan menjadi.
Sebenarnya sel-sel imun atau daya tahan tubuh itu dapat bekerja lebih efektif.
Secara kolektif bahwa COVID masih ada.
Yang di dalamnya menggunakan bahan kandungan narkotika.
Cuman waktu itu ikan hias itu belum ada.
Tiket masuknya gratis, hanya perlu membayar parkir.
Hal itu dikarenakan dalam waktu 90 menit,
Kalau dari Belawan ke Medan itu kan waktu tempuhnya kan agak lama.
Mewakili satu golongan besar orang.
Menurut Ajina, setiap tumbuhan memiliki karakteristik yang berbeda.
Tapi baru bisa mendirikan halte kemarin baru 36 melalui dukungan APBD.
Mereka mempunyai suatu kecenderungan.
Surga dunia.
Jadi hubungannya adalah yang dilihat saat ini adalah harapan bahwa pasar tenaga kerja Amerika melemah.
Seiring dengan pelonggaran yang terjadi.
7.309 sampai.
Nah, kalau bicara mengenai 100 ribu per kilogram ini sebenarnya permasalahannya di mana ya?
Ya, kita ke rekomendasi saham, Pak.
Berarti dengan kata lain bansos, bantuan sembako ini terutama beras.
Kami berusaha pohon-pohon di sentral tanaman hias di Kabupaten Gresik, tiga kecamatan tersebut bisa berkontribusi ditanam di IKN.
1920, target kita 2080 sampai 2170.
Terkait dengan peredaran keripik pisang yang mengandung narkotika.
Di Surabaya, Banyumas, dan Makassar juga berjalan di Medan.
Bisa dijadikan pilihan untuk berlibur sejenak bersama keluarga.
Karya para pecinta bonsai dari berbagai daerah di Indonesia ini hadir untuk meramaikan festival tanaman hias tropis tingkat nasional.
Nah, ini yang kita hindari karena istilah hiperendemi itu tentu pada saatnya itu.
Sambil memandangi suasana perkotaan Jakarta.
Antara TKP 1 dengan TKP.
Bus Trans Semanggi Surabaya mengoperasikan 15 bus dan 2 bus cadangan.
Dan jangan sampai menjadi hiperendemi seperti topik.
Bus Trans Semanggi Surabaya berkapasitas 51 orang penumpang.
Tapi faktanya kan enggak, nyungsep semua.
Sebab subsidi BTS ini bersifat stimulus.
Setelah mengalami penurunan produksi dan juga permintaan selama masa pandemi pada tahun 2020 hingga 2021 lalu,
Oleh karenanya, walau di berbagai belahan dunia juga sebagian sudah terkendali,
Pak Abdullah, berarti kalau kita lihat dari akar masalahnya, mungkin kita mengesampingkan sedikit tentang bansos.
Kebijakan The Fed terkait dengan penurunan suku bunga masih sumir ya, Pak.
Protein melepaskan peptida, yaitu hormon usus yang membuatmu merasa lebih kenyang.
Murah ya, murah, pertama murah.
Karena memang ada aktivitas interkonektivitas internasional yang terjadi.
Perekonomian mereka diperkirakan tumbuh melambat.
Di situ ada pandan tricolor, ada pandan Bali di sini, kemudian ada Song of India, ada Hanjuang merah di sini.
Yang harusnya warung atau rumahan.
Yesus mau datang segera.
Cabai ini berdasarkan dari riset saya dari beberapa negara lain, yaitu dari Peru, gini ya, Peru, kemudian juga negara-negara misalkan Peru nih ya, Peru, kemudian juga Meksiko, dan beberapa negara Latin.
Di sana juga ada di Jawa Tengah, cuma nggak sebanyak di sini.
Ini di antaranya adalah ada 6 CCTV, ya, ada di bagian ini belakang, kemudian depan.
Apa saja yang menarik mungkin bisa Anda rekomendasikan pada pelaku pasar hari ini?
Dengan keripik pisang dan juga happy water.
Menurutnya, rutinitas ini telah meningkatkan produktivitas dan membawa energi positif dalam rumah.
Juga bisa dikompres dengan air dingin di dahi dan ketiak.
Masih sangat prematur untuk kita katakan sudah terkendali dengan baik.
Menikmati suasana alam sambil mencicipi kuliner.
Nah, itu segi ofensif.
Banyak orang lewat untuk datang, bisa kita sebut dengan welcome area lah.
Eksekutif Manajer KCU Bandara Soekarno-Hatta, Dwi Ananda Wicaksana mengungkap penyebab tingginya harga karena kurangnya ketersediaan pesawat.
Ada juga misalnya penggunaan sansevieria.
Sementara kekayaan mereka dikumpulkan mereka.
Terutama pada harga komoditas seperti batu bara dan komoditas lain yang kita ekspor ke sana.
Be peace divine's comfort, or by faith in Him to dwell. For I know.
Ya, sebenarnya debat ini cukup penting ya dan dinantikan para pelaku pasar.
Karena driver selama perjalanan kan nggak boleh pegang HP.
Dengan mengirimkan surat ke Radio Advent Suara Pengharapan.
Bunda Iras mengaku menghadirkan elemen hijau alami dalam rumah sangat bermanfaat bagi kesehatan fisik karena membuatnya sering berjemur dan bergerak saat merawat tanaman.
Untuk warga yang di 10 kota yang sudah tersedia layanan BTS.
Dan takkan ku pergi jauh dari Dia.
Kalau untuk ini PP saya 4.000.
Secara tidak langsung kita bisa melihat kondisi di lapangan ya saat ini.
Pak, kalau kita bicara mengenai probability setiap Januari dari tahun 2000 hingga 2023 ini.
Jika ia mencintai sesamanya.
The way my Savior leads me, what have I to
Berawal dari patroli di dunia maya yang kami lakukan secara rutin.
Ya, hal itu sesuai dengan perjanjian antara pemerintah daerah dengan Kementerian Perhubungan bahwa subsidi bagi teman bus di Banyumas akan selesai di akhir tahun 2019.
Selamat sore, Pak Jayadi.
Saat kita makan, cobalah untuk selalu mulai dengan protein sebelum beralih ke karbohidrat.
Jadi data tenaga kerja yang lebih baik ini menimbulkan kekhawatiran pasar bahwa ekonomi Amerika cukup kuat.
Kalau kita lihat sebenarnya kenapa makin pedas?
Situasi ini membuat calon konsumen harus semakin selektif dalam memilih tipe rumah agar tetap dapat membayar cicilan.
Meskipun badai menerjang jiwaku.
Jadi kalau kita lihat ekspektasi pasar yang memperkirakan Fed itu akan.
Dan ini tentu tidak terlalu bagus juga bagi perekonomian Indonesia.
Taman juga memiliki beragam manfaat selain mempercantik hunian.
Harapan kami adalah semakin banyaklah koridor-koridor yang bisa dibantu oleh BTS dari pemerintah pusat.
Sejak awal operasional di tahun 2020 sampai 2022.
Ini kalau dari peraturan tadi dari Bapanas sendiri, cabai rawit itu di tingkat konsumen.
Kemudian kami melakukan penangkapan di Depok dengan 3 orang tersangka.
Dari unggahan tersebut, harga tiket pesawat yang biasanya berkisar 1 hingga 2 juta rupiah, kini tembus hingga 4 juta rupiah.
Kita juga mencari apa penyebabnya.
Tapi mengatasi sakit anak tidak melulu soal obat. Dan 10.
Dan pihak operator sehingga bus listrik bisa disusul 6 kota lainnya.
Oleh karena kita belajar dari penyakit-penyakit lain juga.
Karena kalau negara Indonesia bisa menyelenggarakan pemilu dengan jujur dan adil.
Mamminasata di Makassar, Sulawesi Selatan.
Oke, baik baik, 6 juta rupiah ya.
Itu juga harus kita tanam.
Kini bisa menyewa lapak yang dikelola oleh Haji Darmo.
Dan iman mereka pada Allah.
Bahkan varian Mu ini sudah ada di Hong Kong dan Jepang.
Pertama, pendekatan dari mobilitas atau interkonektivitas global.
Karena sebelumnya ADP National Employment itu menunjukkan pasar Amerika itu agak melambat ya pasar tenaga kerjanya.
Kalau beberapa data terkait dengan komoditi ini.
Untuk itu, dituntut pelayanan yang baik.
Nah, kita tidak berharap tentu saja.
Tapi kemungkinan perubahan tingkat suku bunga itu baru dilakukan oleh Bank Sentral Indonesia.
Tetapi kalau kita lihat DKI yang begitu terbuka.
yang telah berbuat begitu banyak bagi mereka.
Ditambah pada 2023 ini terdapat peningkatan rata-rata kecepatan.
Dan menyebabkan banyak orang yang memiliki harta itu.
Pedagang yang sebelumnya berjualan di pinggir jalan.
Ini udah kerasa banget kalau bumbunya itu adalah lekoh.
Dan jangan sampai kita gegabah membuka akses terlalu lebar dan luas.
Pihak Angkasa Pura II selaku operator menegaskan apabila mendapati maskapai penerbangan menjual tiket melampaui batas,
Yang sekarang sedang ada varian Mu dan varian Lambda ya.
Untuk spot-spot foto juga banyak sekali, bagus-bagus di sini.
Kita sudah bisa menyeruput secangkir kopi sambil memanjakan mata dengan rimbunnya alam sekitar.
Agar berhati-hati dengan udara panas.
Ya, memang sebenarnya pasar itu berharap pasar tenaga kerja Amerika itu jangan terlalu ketat.
Tapi ada dukungan APBD dengan dukungan dari nanti biaya operator, iklan dan sebagainya.
Medium di rata-rata hampir seluruh Indonesia secara nasional.
Karena itu, lanjut Erman, saat ini pemerintah dan pengembang.
Tapi kenapa harganya bisa sampai 100 ribu?
Akibat bertambahnya jam operasional angkutan kota dari sebelumnya sampai jam 5 sore.
Seperti demam bila tanpa obat.
Nah, saya sudah beberapa kali mencoba contoh dari Belawan.
Parkir mobil itu jauh, kita jalan ke sini tuh gitu ya.
Sesampai di lokasi, hutan bambu Keputih ini menyajikan keasrian.
Yesus mau datang segera. Pengetahuan.
Ya, memang kalau kita lihat ada 2 bulan yang cukup positif ya. Biasanya di Desember rata-rata selalu marketnya selalu positif.
Harus dikontrol dan dihati-hati oleh pemerintah dalam pelonggarannya.
Untuk disemprotkan ke area kulit atau bagian tubuh yang terasa panas.
Pak Hans, ini kalau perdagangan terakhir IHSG 2023 melemah 0,43% atau 31,09 poin di level 7.272,8 pada pekan lalu.
Termasuk paracetamol untuk sementara waktu.
Dan memang kalau kita lihat.
Kompleksitas dari kenaikan harga ini perlu dilihat secara komprehensif ya Pak.
Ditambah viralnya di media sosial.
Karena nyaman sampai ke kota.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Lalu apakah ini juga menetapkan bagaimana The Fed tidak lagi tergesa-gesa untuk menaikkan suku bunga, Pak?
Kalau ada apa-apa. Seperti itu.
Ada tombol panic button, jadi otomatis langsung terhubung ke kantor.
Ada bonsai jenis bougainville, kamboja, dan berbagai jenis bunga sansevieria.
Karena memang perdagangan IHSG masih konsolidasi dan banyak sekali sentimen global.
Yang tidak hanya di Indonesia, tetapi ada di Amerika, India, dan beberapa negara lain.
Akhirnya juga mengonsumsi keripik pisang ataupun happy water.
Jadi ketika kapal tidak melintas di terusan itu, cost-nya meningkat sehingga mendorong harga minyak lebih tinggi.
Ini produksi cabenya itu mencapai.
Pasti masuk. Kita sudah berapa ribu dari pemerintah pusat membantu bis ke daerah-daerah.
Jadi orang berharap bahwa pasar tenaga kerja Amerika itu segera melemah.
Biasanya dia merasa bisa mual, muntah, berkeringat, dan haus.
Kondisi cuaca panas ekstrim yang membuat banyak petani gagal panen berdampak pada meroketnya harga kebutuhan pokok seperti sayur mayur di sejumlah pasar tradisional.
Satu koridor membentang dari timur ke barat atau dari Kejawan Putih Tambak ke Universitas Negeri Surabaya, Kampus Lidah Hutan.
Mengingat tadi data jobless claim kita lihat meningkat.
Dengan harga 2 juta rupiah per tahun.
Soalnya kalau di luar itu apa sama abah kan nggak boleh.
Nah, kalau bicara mengenai cabai sendiri sebenarnya itu bukan tanaman asli Indonesia seperti saya katakan tadi.
Maka adanya harmonisasi kebijakan antar daerah itu.
Dan gunakan pakaian longgar berbahan katun.
Biasanya di 2 pekan.
Terus menenun simpul-simpul lokasi strategis melalui empat koridornya.
Yang kedua, memang bantuan pangan itu kan dikhususkan untuk beberapa masyarakat tertentu.
Nah, pada saat suhu tubuh itu lebih tinggi,
Tim Liputan CNN Indonesia.
Memberatkan sih melihat cicilannya yang memang hampir 50% gaji gitu.
Ada juga area berkumpul yang dimanfaatkan untuk kegiatan warga.
Anak-anak muda ini senang sekali.
Misalnya bisa jadi daerah transisi menuju suatu ruang lain gitu.
Meskipun juga kalau kita bicara cabai merupakan salah satu hal yang utama.
Kemudian Medco ya, mengingat minyak akhir pekan rebound, kita rekomendasikan beli di 980 sampai 1000.
Saya kira untuk fasilitas yang sudah kita siapkan.
Tidak hanya bisa menikmati kuliner.
Untuk keamanan, bus ini pun dilengkapi dengan berbagai teknologi.
Indonesia tengah dikhawatirkan menuju fase hiperendemi COVID-19.
Maka itu, taman memiliki peran penting untuk mencegah kejenuhan dalam rumah.
Sengatan panas matahari yang bisa menjadi heat stroke.
Tetapi terlihat ekonomi US tahun lalu sangat kuat sekali.
Harapan kita kan dimanfaatkan secara maksimal bis-bis itu yang sudah kita bangun.
Tiga kecamatan, Girirejo, Kedamean, dan Wringinanom mempunyai lokus sentral tanaman hias tropis.
Bahwa akun ini adalah sebagai akun yang memasarkan produk keripik pisang.
Surabaya baru mengisi 2 koridor dari 11 koridor yang direncanakan.
Jadi pasar sekarang melihat probabilitas penurunan itu mungkin baru terjadi di bulan Mei.
Yang sebelumnya penyakit-penyakit ini juga terjadi.
Nah, situasi seperti ini membuat industri properti jadinya belum saatnya booming lagi.
Karena kalau kita melihat beras juga ditentukan oleh harga gabah di para petani.
Jadi kalau misalnya dia ada mobil yang di belakang.
Dan kita sudah terbitkan daftar pencarian terhadap para pengendali.
Kemenhub berharap rencana ini mendapat dukungan dari pemerintah daerah.
Dari tiga faktor konstruksi pembangunan rumah, faktor transportasi menjadi yang pertama terkena.
Dan satu koridor lain membentang dari selatan ke utara di sisi timur Surabaya atau dari Gunung Anyar ke Institut Teknologi 10 November dan ke Kenjeran Park.
Kemudian angka core inflation juga bergerak mengalami turun selain PCA juga mengalami penurunan gitu.
Ya, memang kalau kita lihat saat ini narasinya bergeser. Tadinya orang agak khawatir bahwa Amerika bisa aja resesi.
Apakah perlu ada dorongan atau kebijakan-kebijakan yang harus dilakukan oleh pemerintah daerah?
Ya pokoknya sini bagus lah.
Sesudah tahun lalu tutup pasar, kemudian awal tahun orang melakukan alokasi dana, kemudian fund-fund juga melakukan alokasi dana.
Setidaknya kita bisa mendapatkan informasi terkait apa yang dialami oleh para pedagang.
Kebetulan akun-akun ini memiliki follower juga cukup banyak.
Jemaah dianjurkan minum satu gelas air sebanyak 300 cc setiap jam.
Bagaimana Anda melihat January effect ini, Pak?
Dalam kondisi ekstrim, suhu tubuh bahkan bisa lebih dari 41 derajat Celcius.
Ada yang 13.000, ada yang 12.000 sebenarnya.
ke Panakukang dengan kekuatan 14 armada bus.
Pool yang selain terminal hari ini ada.
Data Kemenhub menyebut sudah 10 kota terlayani BTS.
Mungkin pasarnya akan cenderung agak terkoreksi.
Saya kira itu rumusan-rumusan itu sudah perusahaan-perusahaan.
Adalah bentuk keju yang bagus untuk cemilan.
Sehingga memang kondisi ini memperberat situasi.
Bukanya malam, terus ya suka aja sama rasanya nasi Balinya.
Bisa beli setiap hari, berapa hari sekali 2 kilo, 3 kilo.
Dan beberapa yang menarik juga terkait dengan soft landing.
Dan pengaruhnya terhadap market sepanjang pekan ini, Pak.
Kemungkinan juga akan meningkat dengan kondisi tadi ya, kalau kita bicara mengenai pendapatan rata-rata naik tipis di 0,4% di Amerika Serikat, Pak.
Tetapi itu tidak mengurangi keindahannya sekarang.
Dia di mobil itu istirahatnya di mobil dia, di bus.
Rendah karbohidrat dengan setiap 28 gram almond mengandung 6 gram protein. Jadi, ingatlah untuk menambahkan
Atau yang masih tinggi kasus itu masih mungkin terjadi.
Itu Federal Reserve pasti akan berusaha mempertahankan suku bunga itu turunnya pelan-pelan.
Sesudah tumbuh sangat luar biasa tahun lalu Amerika.
Sistemnya kalau mau jualan di sini.
Saham-saham cukup baik pada penutupan Wall Street.
Setiap lapak memiliki berbagai jenis ikan hias.
Yang menawarkan keripik pisang dengan harga bervariasi.
Yang tidak ada kaitannya dengan ibadah sama sekali.
Mereka nggak yakin bahwa anggota OPEC itu akan tetap komit untuk melakukan pemotongan produksi sebanyak itu.
Kementerian Kesehatan berpesan kepada jemaah calon haji Indonesia.
Tapi kita juga masih menantikan kebijakan terkait dengan The Fed yang akan diputuskan pada Rabu ini.
Kalau ditanya enak enggak pedagang, justru semakin sulit.
Real Estate Indonesia Dewan Pengurus Daerah Jawa Barat atau Rejabar melihat tren kenaikan properti hingga 50% pada awal tahun 2022.
Bila nanti aku pulang ke rumah.
Pak Abdullah berarti memang tidak bisa menyangkal variable tadi merupakan salah satu faktor dominan.
Ketika ekspektasi yang Fed menurunkan dengan cepat mungkin tidak akan didapatkan oleh pasar.
Makanlah protein terlebih dahulu untuk membantu menjaga kadar gula darah.
Salah satu negara penghasil cabai terbesar di dunia atau terbanyak di dunia.
Jenis tanamannya lebih beragam sebenarnya.
Sementara koridor 3 berangkat dari kampus 2 PNUP ke kampus 2 PIP dengan 17 armada.
Ya, kalau angkutan umum yang dulu sering berhenti-berhenti dan nunggunya juga agak lama juga.
Menurut dokter spesialis penyakit dalam dari Rumah Sakit Universitas Indonesia Depok,
Kalau bis ini dia melebihi kecepatan 1 km aja dari kecepatan yang ditetapkan oleh Kemenhub.
Akhirnya saya memilih beli ikan hias yang perawatannya nggak ribet.
Dilumuri dengan bahan-bahan yang lain itu belum terbukti secara medis.
Salah satunya yang menjadi barometer cabai itu pedas adalah yang disebut dengan Scoville Heat Unit.
Nah, untuk batu bara sendiri karena dia komoditas energi agak terpengaruh oleh masalah minyak.
Target kita 550 sampai 500.
Nah, sebenarnya ketika data tenaga kerja yang lemah itu sebenarnya positif bagi pasar.
Sebagian endemi, kasus bertahan dan tinggi.
Biarpun mungkin saja resesinya kecil.
Penting untuk mengikuti step atau langkah-langkah berikut.
Memang pas ya menikmati gurihnya salted caramel latte berpadu dengan manisnya krim brulee.
Gitu. Tidak ada transportasi publik itu yang tidak disubsidi.
Adalah mereka-mereka yang memang sudah tahu kalau keripik pisang dan happy water ini mengandung narkotika, narkoba.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.
Persembahan korban tidak bertambah.
Karena mesin pertumbuhan mereka itu pertama ada di investasi, yang kedua ada di properti.
Kita masih akan tunggu nanti perkembangannya seperti apa Pak, termasuk siapa yang kemudian menjadi dalang pemasoknya, otaknya siapa ini ya Pak ya.
Pemerintah melarang penjualan obat sirop.
Jadi kalau dari segi keamanan sangat baik sekali.
Jadi pengungkapan yang kami lakukan di beberapa TKP.
Atau paling tidak mengoplos dengan medium, medium dan premium.
Potensi efek pingpong yang dari daerah-daerah yang sedang tinggi.
Ini terkait dengan harga acuan beli produsen dan harga acuan.
Hampir pasti kita katakan bahwa penyakit ini akan mengendemi di Indonesia.
Ya, memang kalau kita lihat nyaris ya IHSG ditutup all time high ya.
Plus juga bukanya 24 jam nonstop.
Jadi kelihatan ekonomi Tiongkok ini kelihatan over kapasitas saat ini.
Banyak ya Pak, dari segi tempat duduk, dari segi fasilitas AC gitu, berbeda sama angkot yang biasa.
Dan apa saja hasil temuan saat penggerbekan polisi itu?
Nah, ini yang menyebabkan pasar biasanya cukup terapresiasi ya di bulan Januari.
Betul Mbak, jadi pemasaran yang mereka lakukan itu melalui akun-akun yang memang sudah dikelola oleh kelompok mereka.
Nah, ini cabai rawit nih berapa konsumsinya di tahun 2022 lalu ya?
Termasuk yang ketiga adalah bagian pemasaran.
Jadi sebenarnya kalau pemerintah sudah melakukan aturan, berarti selama dia berada di range batas harga atasnya yang ditetapkan pemerintah.
Nah, itu tanamannya biasanya sebagai display atau estetik.
Tanaman-tanaman seperti tarum atau tom.
Istilah ofensif itu adalah menemukan kasus secara cepat.
Ada 67 jumlah halte dan bus stop yang dilewati Trans Semanggi Surabaya.
Total semua tersangka yang berhasil kita amankan.
Bila disinyalir di situ ada potensi kerumunan.
Tapi kalau buat first home buyer ya, buat masyarakat biasa, apa?
Kalau kita melihat bagaimana pelaku pasar melihat momen ini, Pak?
Dan Rp2.000 bagi pelajar, lansia, dan disabilitas.
Di dalam kelompok variant of interest ya.
Ya, kita harus sedikit hati-hati, mungkin pasar saham Amerika dan pasar saham global sangat mungkin terjadi tekanan koreksi ya.
Nah, ini menyebabkan kita khawatir.
Kemudian hasil yang kita dapatkan ketika melakukan penangkapan terhadap tersangka yang ada di Depok.
Dekorasi yang estetik dengan pemandangan alamnya pun cocok untuk menjadi spot berfoto.
BTS merupakan wujud kehadiran pemerintah dalam memberikan subsidi pelayanan transportasi publik sesuai amanat Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Dan di pertengahan 2021 di bulan Mei dan akhirnya berdampak di Juni Juli.
Saya jadi tertarik untuk belanja juga nih jadi ini.
Adapun tiga orang tersangka ini berperan sebagai pengelola akun.
Fasilitas tempat tempat ibadah dan lain lain.
Disusul Teman Bus di Semarang dan Surabaya pada 2020.
Itu membuat kemungkinan Federal Reserve menurunkan suku bunga dengan cepat itu berkurang.
Dari 450 sampai 650 jutaan itu untuk ukuran yang kecil.
Pertengahan awal Januari tahun ini.
Nah, ini yang harus kita sedikit hati-hati karena ekspektasi yang berlebih.
Setelah PPKM diperlonggar, berbagai tempat wisata serta kafe mulai kembali dibuka.
Kalau kita lihat bahwa pemerintah mengucurkan bantuan pangan kurang lebih sekitar 1,3 juta ton.
Jadi pada debat pertama ini lebih ke arah hukum dan orang tentu ingin tahu bagaimana komitmen dari calon pimpinan kita ke depan tentang.
Jadi supply-nya kelihatan diragukan pengurangan produksi.
Angkatlah diri dan bunyikanlah.
Kembali terjadi badai seperti halnya di bulan Juni dan Juli.
Diasumsikan di bulan Maret tahun ini ya Pak.
Tetapi kendali terhadap kasus ini di Indonesia sangat riskan.
Karena dari total halte bus yang ada, hanya dapat terpenuhi tidak lebih dari 30%.
Nggak terlalu yakin dengan seruan OPEC sendiri ya, bahwa mereka akan mengkat produksi sampai 2,2 juta barel per hari ya.
Hal-hal yang sifatnya tradisional ya, seperti menggunakan bawang merah atau.
Kemudian upaya kemandirian vaksin, upaya kemandirian diagnostik testing.
Dan pastikan jantungnya berdetak atau tidak.
Selain nasi inul, di Surabaya juga ada warung hidden gem yang melegenda.
Saat itulah negara-negara lain di dunia akan mengalami.
Karena anak dari Umi Siti Rohmah penjual ini.
Maka misalnya pintu-pintu masuk internasional kita.
Soalnya anu sudah lansia.

Sepadan dengan besaran gaji yang dikantongi pengemudi.
Nah, kalau memang ada nanti diberikan untuk sewa menyewa.
Tanpa palang nama, beralamat di Jalan Kapas Baru Gang 8 nomor 36.
Waktu sebelum ada pasar ini penjual ikannya di pinggir-pinggir jalan.
Ini harus berkaitan dengan clinical governance.
Layanan angkutan perkotaan dengan skema pembelian layanan atau by the service BTS.
Ada istilah ofensif, ada istilah defensif.
Harapannya kan dengan misalnya hari ini dibantu 10, dikelola dengan baik, harapannya tahun depan kan jadi 15, jadi 20.
Perdagangan ini mungkin lebih banyak mempengaruhi pasar.
Alias tidak disubsidi lagi.
Baik operator dan pengemudi diwajibkan memenuhi standar pelayanan minimal dan bekerja sesuai standar prosedur operasional.
Sampai mereka dihadapkan kepada ujian dalam hal uang.
Selanjutnya, marilah kita mengikuti mimbar suara pengharapan.
Ada 241 kasus gagal ginjal akut di Indonesia.
Transportasi publik dibutuhkan untuk mengakomodasi peningkatan jumlah penduduk di perkotaan pada 2030 dibandingkan pedesaan.
Itu kalau motor sekitar.
Nah, untuk saham yang kita rekomendasikan beli ada Akra ya.
Tapi intinya adalah yang dingin, karena membantu untuk mengurangi suhunya.
Baik, Pak Jayadi, ini dari mana kemudian mereka ini
Belum bisa recovery lagi. Jadi harus sabar nunggu waktu gitu ya.
Maka keluarlah angka 14.000 untuk.
Kita sudah ada menetapkan area-area yang bisa dijadikan.
Baik, Pak Hermawan, kita ngomongin soal hiperendemi.
Kalau buat investor yang punya banyak uang,
Mungkin nanti kalau terjadi resesi, beli properti itu jadi murah kan, betul nggak?
Jam hingga menghasilkan pasta pewarna biru.
Menunjukkan bahwa 72% penumpang sebelumnya adalah pengguna sepeda motor.
Makan, dan bahkan ketika kamu tidur.
Sangat aksesibel untuk pelayanan bila ada kasus baru.
Memang ini adalah catatan rekor sejarah terbesarnya harga, tertingginya harga beras.
Nah, kalau bicara mengenai cabai, yang menarik adalah sebenarnya kita bicara mengenai dari mana cabai.